Dan peserta demonstrasi yang mengaku berasal dari Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Relawan Cinta NKRI ini melakukan unjuk rasa untuk mendukung pengangkatan Firli Bahuri sebagai pimpinan KPK dan mendukung adanya revisi Undang-Undang KPK.
Mereka juga memaksa meminta untuk melepas kain hitam yang menutup simbol KPK dan membakar karangan bunga yang bertuliskan aksi dukungan terhadap KPK. Orang ada gambar feeding bagus-bagus.
Sementara itu, Saud Situmorang memutuskan untuk mundur dari jabatannya sebagai Wakil Ketua KPK periode 2015.
Saud mengundurkan diri setelah DPR memilih Inspektur Jenderal Firli Bahuri sebagai Ketua KPK periode 2019-2023 bersama empat orang lainnya.
Pengunduran diri Saud Situmorang disampaikan melalui surat elektronik yang dikirimkan kepada seluruh pegawai KPK pada Jumat 13 September.
Terima kasih kepada seluruh pimpinan KPK Jilid 4 dan seluruh pegawai KPK.
Melalui surat tersebut ia juga menyampaikan pentingnya memegang 9 nilai KPK.
Pengunduran diri Saud Situmorang terhitung mulai 16 September 2019.